Sebuah Al-Quran kuno berukuran raksasa di pondok pesantren di Sragen, Jawa Tengah mencuri perhatian.
Tidak hanya ukurannya, seluruh ayat Al-Quran ditulis tangan asli bertinta emas.
Ada yang unik bila berkunjung ke Pondok Pesantren Nurul Huda ini di Sragen, Jawa Tengah.
Karena terdapat sebuah Al-Quran raksasa berukuran 3 x 2 meter persegi.
Dibutuhkan setidaknya 8 pria dewasa untuk mengangkat Al-Quran yang dibungkus kulit sapi ini.
Al-Quran tulisan tangan ini bertinta emas menggunakan kertas 3 lapis dengan berat total sekitar 200 kg.
Meski Al-Quran raksasa ini sudah berumur tua, namun masih dapat dibaca dengan jelas.
Untuk membuka halaman demi halaman agar tidak sobek, minimal dibutuhkan dua orang dengan penuh kehati-hatian.
Quran ini dulu dibuat oleh para pembuatnya, yaitu untuk mengibarkan semangat perjuangan.
Tentunya setelah ditaruh di pesantren Nurul Huda ini bertujuan agar para santri-santri yang belajar di pondok pesantren Nurul Huda ini tidak patah semangat.
Untuk tetap selalu semangat mengingat dulu tujuan daripada Quran ini adalah mengibarkan bendera perjuangan dengan penuh semangat.
Al-Quran raksasa ini merupakan amanah pemberian dari Taman Mini Indonesia Indah 2 bulan sebelum Ramadan kemarin.
Selain Al-Quran raksasa, di Ponpes ini juga terdapat kiswah Ka'bah berukuran 3 x 1 meter, pemberian Raja Arab Saudi saat ibadah haji tahun lalu.